Anda sudah tahu belum, ada sosial media baru yang belakangan ini booming di masyarakat.
Namanya adalah Clubhouse.
Sosial media berbasis obrolan audio ini beberapa waktu yang lalu juga sempat digunakan oleh CEO Tesla, yaitu Elon Musk.
Untuk ngobrol begitu.
Dan akhirnya dari situ jadi banyak yang penasaran, apa sih sebenarnya Clubhouse ini?
Aplikasi ini sudah ada sejak Maret 2020 dan bisa di-download dengan akses yang terbatas.
Hanya pengguna iOS saja yang bisa mendownload aplikasi ini.
Kalau kita tidak punya invitation atau undangan yang diberikan oleh pengguna yang sudah mendownload Clubhouse sebelumnya,
Kita tidak akan bisa mengakses aplikasi tersebut.
Meskipun aplikasi Clubhouse ini sedang trending dan banyak digunakan oleh masyarakat,
Tapi ada kemungkinan Clubhouse akan diblokir karena belum terdaftar dalam sistem penyelenggara elektronik di Indonesia.
Media sosial yang satu ini sudah ada sejak setahun lalu, tetapi baru akhir-akhir ini menjadi pembicaraan.
Dibandingkan dengan media sosial lain, Clubhouse minim fitur.
Aplikasi ini hanya memungkinkan pengguna mendengar percakapan pengguna lain, memberi komentar suara,
Dan hanya bisa mengundang dua orang lain untuk mengunduh aplikasi ini.
Ruang percakapan yang dibuat oleh pengguna berisi konten yang informatif.
Ada topik mengenai kesehatan mental, bisnis, hingga hiburan. Seluruhnya berbasis audio. Nah, netizen udah pada tahu belum nih?
Sampai saat ini, Clubhouse tersedia di ponsel berbasis iOS saja.
Namun, aplikasi ini belum terdaftar secara resmi di Kementerian Komunikasi dan Informatika.
Yang berlaku sejak November 2020, aplikasi yang belum terdaftar dapat diputus aksesnya.
Dan memang sebagai penyelenggara layanan elektronik di Indonesia,
Bagus juga bahwa ini memang harus terdaftar, mereka harus mendaftarkan diri untuk memberikan layanan.
Kalau memang mereka tidak mendaftarkan diri, artinya tidak mengikuti peraturan di Indonesia.
Memang seharusnya diblokir.
Itu.
Walaupun televisi, film, dan semua multimedia sudah masuk ke dalam handphone dan bisa dinikmati dengan cepat.
Dan tidak ada alasan orang mau menikmati audio saja. Tetapi sampai hari ini radio tidak mati.
Kenapa? Karena radio bisa dilakukan misalnya orang sambil nyetir dengan radio.
Lalu sambil kerja dengan radio.
Sambil kerja sambil nyetir nonton TV bisa celaka. Gitu.
Nah, saya lihat di sini niche yang didapatkan oleh Clubhouse.
Hingga saat ini akses untuk mendownload Clubhouse memang masih terbatas ya.
Tapi dengan semakin banyaknya peminat dari aplikasi ini,
Tentunya tidak menutup kemungkinan bahwa nantinya pengguna Android juga bisa menikmati aplikasi ini.
Indra Raharja, Jakarta.